Kita ke informasi berikutnya, seorang pegawai negeri sipil kantor Camat Simpang 4 Asahan dibekuk Satuan Reskrim Polsek Teluk Nibung, Tanjung Balai, Sumatera Utara, usai melakukan transaksi sabu-sabu.
Oknum PNS perempuan bernama Norma ini ditangkap di kantornya saat berusaha menghindar dari sergapan petugas yang mengejarnya sejak dari Tanjung Balai.
Dari tangan tersangka, petugas mengamankan satu bungkus sabu-sabu seberat hampir 1 gram beserta uang tunai senilai Rp700.000.
Petugas yang langsung melakukan pengembangan selanjutnya berhasil menangkap Dewi Anggraini, teman tersangka yang memesan sabu-sabu tersebut.
Selain itu, petugas juga berhasil mengamankan Agus Salim dan Zainul Amri yang diduga sebagai bandar sabu-sabu di wilayah Kota Tanjung Balai.
Dari tangan kedua pria tersebut, petugas mengamankan 5 gram sabu-sabu.
Jadi tadi malam ada diperkirakan 4 orang. Jadi anggota kali sama personil.
Berangkat ke TKP. Ternyata TKP dilakukan penangkapan di sana di daerah Simpang Kawat.